Dinas Perhubungan memprediksi jumlah pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi akan meningkat dari tahun sebelumnya.
Kondisi jalan dan juga fasilitas tempat istirahat menjadi hal penting yang harus diperhatikan oleh pemudik.
Bagaimanakah kesiapan jalur mudik Bekasi Karawang? Berikut produser lapangan Natya Shina melaporkan.
Perjalanan saya menyusuri jalur mudik kali ini dimulai dari Jakarta ke Karawang.
Saya akan mengambil rute Bekasi Timur, Cibitung, Cikarang, kemudian Karawang tanpa melewati jalan tol.
Sebagai salah satu wilayah yang ramai dilintasi oleh pemudik, pemerintah Kota Bekasi pun telah berbenah.
Jika beberapa waktu lalu jalanan Bekasi masih berlubang, kini kondisi jalanan sudah cukup baik dan siap dilewati pemudik.
Hanya saja kemacetan di beberapa titik seperti di Jalan RE Martadinata dan Bypass Gatot Subroto Cikarang.
Hindari. Dan bagi Anda yang ingin melakukan perjalanan mudik ke arah Jawa Barat dan sekitarnya, Anda harus mewaspadai jalur ini.
Karena memang pada saat menjelang Lebaran nanti arus lalu lintas di sini akan sangat padat.
Karena memang di sini kawasan yang sangat strategis.
Di sekitar sini ada bank, kemudian ada sekolahan, dan juga akan ada pasar tumpah pada saat bulan puasa nanti yang beroperasi hampir setiap hari.
Jadi sebaiknya Anda menghindari jalur ini dan langsung mengambil akses tol Cikampek.
Dengan kecepatan kurang lebih 70 km per jam, saya tiba di Karawang dalam 45 menit.
Tulisan "Selamat datang di Kota Karawang" menandakan bahwa saya memasuki kota yang terkenal dengan kawasan industrinya ini.
Dari kejauhan, mata tertuju pada sebuah masjid dengan baluran warna putih yang membuatnya tampak begitu indah dan megah.
Adalah Masjid Aliyah yang berada di dalam lingkungan rest area yang merupakan satu-satunya yang berada.

Para pemudik yang baru saja keluar ataupun akan memasuki gerbang tol Karawang Barat bisa beristirahat sembari beribadah di sini.
Bagi yang ingin buka puasa di sini, tersedia beberapa pilihan rumah makan, mulai dari rumah makan Padang hingga Sunda.
Setelah beristirahat sejenak, saya pun melanjutkan perjalanan menyusuri jalan.

Namun, sebelum menuju Purwakarta, saya mampir terlebih dahulu ke Soto Gempol yang berada di Jalan Rangga Gede.
Soto gempol adalah kuliner andalan khas Karawang yang menjadi favorit para pemudik ketika mampir di kota ini.
Keunikan soto gempol ini ada pada kuahnya yang menggunakan santan murni tanpa campuran susu sedikit pun.
Apabila Anda ingin buka puasa dengan menu khas Karawang, soto gempol ini adalah pilihan yang tepat.